Pesta Demokrasi Indonesia kembali digelar.
Momentum untuk mendapatkan suara yang berdaulat di masing-masing wilayah di Indonesia.
Kami hadirkan perbincangan yang mengulas fakta terkini seputar Pilkada serentak 2018.
Yang menjadi acuan Anda dalam menentukan pilihan.

Indonesia siap mengawal jalannya Pilkada serentak 2020 bersama Election.